Sekitar 6 pekan lagi, rancangan undang-undang penyelenggaraan pemilu sudah harus selesai.
Namun perdebatan soal sejumlah isu krusial masih belum menemui titik temu.
Sementara di tengah tenggat waktu tersebut, seleksi calon anggota penyelenggara pemilu untuk periode baru juga tertunda.
Dua hal tersebut dikhawatirkan akan mengganggu proses persiapan pemilu legislatif.
Juga pemilu presiden 2019 yang pertama kalinya akan digelar secara serentak.
Nah, salah satu yang dilihat adalah electronic voting. Pada saat dikonfirmasi ke Jerman, ternyata jika ada sengketa justru electronic voting ini bermasalah.
Bawaslu periode 2012-2017 akan berakhir pada 12 April nanti.
Kelambatan pemilihan anggota penyelenggara pemilu.
Serta tertundanya pengesahan Undang-Undang Pemilu.
Sudah barang tentu akan mengganggu proses persiapan pemilu legislatif.
Dan pemilu presiden 2019 yang untuk pertama kali digelar secara serentak.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Pemilu tahun 2019 nanti akan menjadi pengalaman pertama negeri ini.
Dalam berdemokrasi sesuai putusan MK.
Pemilihan legislatif dan juga pemilihan presiden.
Akan dilakukan secara serentak.
Aturan baru yang detil, jelas dan tegas dibutuhkan.
Untuk menghindari peliknya persoalan.
Dalam perjalanan menyusun aturan ini kemudian muncul wacana di DPR.
Akan melakukan pemilihan secara elektronik atau e-voting.
Kurang lebih 30 anggota DPR begitu ya, melakukan kunjungan kerja.
Yang menuai polemik ke Jerman dan Meksiko.
Perlu dan sudah tepatkah kita sebenarnya?
Menerapkan pemilihan elektronik ini atau e-voting ini.
Dan bagaimana poin-poin krusial lainnya.
Dalam pembahasan RUU penyelenggaraan pemilu ini.
Mengingat waktu yang disebut-sebut.
Sudah tinggal kurang lebih tinggal 6 pekan lagi.
Target DPR sendiri menargetkan selesai 28 April.
Tapi sudah sejauh mana sebenarnya pembahasan RUU Pemilu ini?
Kami akan membahasnya secara lebih lengkap malam hari ini.
Dengan Khoirunisa Agustyati.
Yang merupakan Deputi Direktur Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi.
Mbak Nini, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Diah Pitaloka, anggota Pansus.
RUU Pemilu DPR RI.
Dari fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Bu Dia, terima kasih sudah hadir ya Bu Dia.
Bu Diah ini baru pulang nih Bu Diah.
Dari Meksiko atau Jerman?
Jerman ya Bu ya.
Nanti kita bicara lebih banyak.
Pak Hasim Asyari.
Yang merupakan komisioner KPU.
Bergabung dari kantor KPU di Imam Bonjol, Jakarta.
Selamat malam Pak Hashim.
Selamat malam, Mas.
Selamat malam Mbak Dia, Mbak Ninis.
Oke, kita akan langsung saja mulai.
Saya bertanya langsung ke Bu Diah.
Bawa oleh-oleh apa ini, Bu, dari Jerman?
Jadi berangkat berwacana soal e-voting.
Di sana fakta yang ditemukan bagaimana?
Untuk negara semaju Jerman.
Itu juga masih menimbulkan masalah ternyata.
Karena e-voting ini terintegrasi sama data kependudukan.
Artinya ketika kita membuka ruang elektronik.
Kita harus membuka sistem pendataan kita.
Pendataan elektroniknya sudah benar atau belum.
Kan terintegrasi ya.
Nah, satu sisi kalau itu kemudian online.
Berarti kita membuka data kita ke dunia luar juga.
Nah, itu yang menjadi.
Iya, itu menjadi riskan. Belum lagi sistem pengamanan.
Lalu juga ya kesiapan data kependudukan internal kita juga.
Dan kedua mungkin juga ada digitalizing government.
Artinya apakah pemerintah kita nih.
Sudah efektif menjalankan government dengan fungsi-fungsi digitalized.
Nah, itu jadi ada gambaran ketika di sana.
Oh, ternyata sebesar Jerman pun.
Saja begitu.
Semaju Jerman itu juga belum siap dalam masalah pengamanan data.
Tapi memang e-voting ini mensyaratkan paling utama adalah data kependudukan yang rapi ya Bu ya?
Karena nanti misalnya untuk memilih alat yang kemarin juga di.
Dikasih tunjuk ke kita itu harus scanning KTP.
Nah, kita kan persoalan KTP ini belum selesai.
Masih banyak problem.
belum lagi masalah data pemilih
Sehingga nggak mungkin menerapkan e-voting jadi ya intinya ya.
Belum siap menurut saya.
Kalau mengacu pada sistem kependudukan kita hari ini.
Nah begini Bu, ini juga harus saya tanyakan.
Karena kan menjadi polemik bahkan sebelum apa namanya.
Ibu dan teman-teman lain di Pansus RUU ini berangkat ke Jerman maupun Meksiko begitu ya.
Sudah ramai diperbincangkan sebenarnya.
Tujuannya apa sih?
Nah, kalau kemudian sekarang bahwa menemukan fakta bahwa e-voting itu mensyaratkan soal data kependudukan yang rapi.
Kemudian terintegrasi tentu saja.
Lalu kemudian apakah dari Jerman sendiri yang negara sebesar itu ternyata belum siap juga untuk e-voting.
Dengan modal seperti itu sebenarnya ketika sebelum berangkat sudah mengetahui itu tidak sebenarnya, Bu?
Kok maksudnya kalau sudah tahu kondisi kayak gitu, apalagi soal data kependudukan kita kan memang sudah kacau nih.
Artinya belum bagus ya.
Belum bagus, kita kan sudah semua tahu itu. Tentu apalagi anggota DPR pasti akan lebih tahu.
Nah, kenapa kok tetap berangkat ini pertanyaan dari masyarakat bagaimana?
Ya, berangkat itu pasti akan pertama kita ingin dapat gambaran tentang sistem kepartaian alternatif biar ada insight, ada masukan.
Terus kedua juga diskusi ya.
Jadi jangan bayangkan ya itu kita berangkat seperti studi tour mahasiswa, tentunya tidak gitu ya. Jadi.
Jadi saya juga berjalan dengan orang-orang yang serius gitu.
Kita hampir tiap jam itu bicara tentang pemilu kita dan mendapat insight juga dari beberapa poin yang disampaikan oleh MK.
Oleh sempat diskusi politik juga di kedutaan, lalu juga.
Diskusi itu nggak bisa di dalam negeri atau di misalnya di gedung DPR.
Kan gedung DPR sudah dibuat begitu besar, bagus.
Bukan di luar negeri atau di dalam negeri.
Tapi mendapatkan gambaran-gambaran dan komunikasi yang lebih intens ya.
Intensif 3-4 hari itu.
Jadi ya diskusi politiknya memang jadi lebih menyangkut hal-hal yang menurut saya bedanya ya.
Tapi ibu sendiri ketika berangkat itu memang sudah dalam benaknya sudah bakal.
Sebenarnya e-voting ini nggak mungkin diterapkan.
Karena wacana voting ini kan dari DPR sendiri sebenarnya kan.
Nggak semua orang.
Memunculkan wacana terus berangkat ke sana padahal sudah tahu kalau kita tidak mungkin bisa menerapkan itu.
Beberapa dalam diskusi pansus kita ya sebelumnya, beberapa teman optimis dengan e-voting.
Ini oke, ini bisa efisiensi dan lain-lain.
Lintas fraksi atau hanya fraksi tertentu yang mengatakan itu?
Ya kan masih personal ya kalau pansus ya.
Ini kayaknya boleh juga nih dicoba gitu kan.
Tapi memang begitu kita dapat ke sana, karena mereka sudah menjalankan itu secara sistemik kan.
Dari pengalaman kita eksplor.
Itu di KPU-nya.
Ya, sehingga teman-teman juga mendapatkan insight yang lebih dalam.
Oh, ini bukan main-main, bukan hanya sepotong alat gitu yang seperti kita gambaran sebelumnya.
Karena begini Bu, kenapa saya tanyakan ini agak panjang begitu ya.
Ketika dipulang hasilnya ternyata e-voting belum bisa diterapkan.
Padahal ketika berangkat data data dasarnya kan ya data kependudukan.
Ketika data kependudukan susah, belum bagus, artinya otomatis e-voting ini susah untuk diberlakukan.
Tapi sudah dikritik begini dengan Fitra.
Sudah tahu begitu kok berangkat, yang menurut Ibu tadi kan ya ini kan perlu dipelajari begitu.
Tapi ternyata mengeluarkan dana yang puluhan miliar begitu Bu.
Oh, cuma sekedar kenapa?
Nah, mungkin pertanyaan begini.
Apa bedanya ketika teman-teman pansus ini membahas tentang e-voting dengan kajian-kajian yang ada sekarang?
Misalnya melalui internet, melalui telekonferensi misalnya.
Dengan ketika berangkat ke Meksiko maupun Jerman?
Bedanya apa hasilnya begitu?
Saya merasa ada satu komunikasi yang lebih mendalam ya antar teman-teman pansus dalam memperoleh kesepahaman antar partai, antar pasal-pasal yang kita bahas dari undang-undang pemilu.
Lebih dapat kalau bahasnya di sana.
Bukan di sana, artinya kita punya waktu intens karena harus bersama-sama terus. Ya.
Sehingga lebih bisa menggali satu sama lain.
Kalau di sini kan pertama saya sebenarnya tidak relevan untuk membandingkan di sana.
Dan di sini ya, karena konteksnya berbeda gitu ya.
Tapi memang saya dapat tuh.
Saya juga ke sana tentu juga kita ini orang-orang serius gitu ya.
Tidak berpikir juga untuk jalan-jalan sama anggota pansus.
Kita semua juga mencoba untuk masuk ke sana.
Kalau memang serius kita ingin tahu hasilnya apa sih yang paling signifikan gitu di voting itu.
Dari pembicaraan pembicaraan itu memang dapat pembicaraan yang lebih intensif dan dapat insight dari luar.
Sehingga kita diskusi juga sampai malam.
Sampai malam gitu loh.
Jadi ada beberapa isu krusial dalam undang-undang yang kita mulai ada titik temu di situ.
Ya, ini menepis bahwa disebut jalan-jalan itu sudah jelas enggak ya?
Kalau jalan-jalan pasti nggak milih sama anggota pansus lah.
jalan jalan sama keluarga bu ya
Iya, sama teman-teman sendiri.
Tapi ini tetap dikritisi, Bu, sama masyarakat.
Orang menanyakan e voting itu apa kemudian hasilnya.
Satu poin yang bagus mengkritisi pansus itu menurut saya penting.
Karena itu tanda.
Setidaknya kita memang mengamati gitu.
Tapi soal wacana e voting sendiri, catatan Perludem seperti apa sih?
Iya, Mas, sebenarnya penggunaan teknologi informasi dalam pemilu itu kan tidak sempit hanya votingnya yang jadi tidak apa memilihnya dengan elektronik.
Variannya banyak, misalnya.
Apa seperti yang sudah KPU lakukan, misalnya pendataan pemilih, kan KPU secara online juga sudah melakukan.
Itu kan juga bisa kita anggap sebagai penggunaan teknologi.
Atau misalnya kemarin KPU ketika pilkada kan sudah mulai rekapitulasinya secara elektronik.
Jadi elektroniknya tuh bukan hanya votingnya, bukan casting the ballotnya.
Tapi sebenarnya MK sudah memutuskan tahun 2009 ada putusan MK bahwa sebenarnya e-voting itu dibolehkan.
Tapi ada prasyaratnya.
Pertama, tidak melanggar prinsip jurdiluber.
Itu harus dijaga.
Sementara yang terjadi di
Harus tidak melanggar.
Ya, prinsip itu.
Sementara di Jerman e-voting itu ditinggalkan karena masyarakatnya tidak trust, tidak ada kepercayaan.
Jadi dianggap alatnya itu tidak lagi rahasia.
Nah, itu salah satu kenapa Jerman mulai meninggalkan itu.
Syarat yang lainnya adalah kita semua harus
Jerman meninggalkan itu kapan?
Saya rasa sejak tahun 2005 atau 2006.
Dan itu diputuskan oleh MK-nya.
MK-nya.
Sendiri yang MK-nya memutuskan e-voting ini bermasalah karena tidak ada trust itu tadi ya.
Karena misalnya kalau sengketa susah kita mau.
Kalau di sini kan kalau ada sengketa kita bisa buka kotak suara.
Sementara kalau e-voting bagaimana, kita kan nggak ada kotak suara itu.
Sebentar Pak, saya tanya dulu.
Pengetahuan Mbak Ninis ini tentang e-voting Jerman yang tidak tepat, tidak ada trust dan lain sebagainya.
Didapat dari mana?
Iya, sebenarnya informasi seperti ini kan kalau kita mau search gitu di internet sudah.
Dan Nah, itu dia.
Itu ditanyakan masyarakat tadi, Bu, sebenarnya.
Di internet banyak kajian-kajiannya sudah ada.
Gak apa-apa sih.
Jadi ya itu kita beda sama gini ya.
Misalnya kita mau bicara pembahasan undang-undang.
Dengan sekedar ini.
Ya kan, udah aja partai nyodorin aja kertas masing-masing.
Terus kita samain poin, kita kompilasi aja ketemunya di mana.
Kan bisa dibikin gitu juga.
Tapi kan menurut saya ada poin yang penting juga adalah kita bisa mereview, mengendapkan.
Ini kan sebetulnya ini sebuah risiko ketika pasal pemilu dibahas menjelang pemilu.
Ketergesaan, tapi kan kita ingin juga dalam gitu loh.
Dan dalam itu nggak bisa kita komunikasi sendiri gitu loh.
Harus bareng bareng mencerna, mereview, mengendapkan dan memformulasikan.
Artinya hasil yang didapat akan jauh lebih komprehensif begitu Bu ya?
Itu yang ditanyakan orang. Ada komunikasi.
Nah, itu yang sekarang ditanyakan ketika teman-teman dari pansus ini pulang dari Meksiko dan Jerman.
Itu Bu, bedanya apa yang diketahui oleh Mbak Ninis di Perludem ini melalui kajian-kajian internetnya dan diskusi.
mungkin karena sejak dua ribu lima jerman kan sudah

Dengan teman-teman yang berangkat ke sana, pansus.
Mengambil posisi sebagai legislator.
Itu bayangkan opini kita bisa jadi kebijakan politik.
Harus hati-hati dan mateng gitu loh.
Nggak bisa seperti kita belajar politik ansi dari buku gitu kan.
Nggak bisa karena ini banyak hal.
Nggak cuma pengetahuan politik, tapi juga komitmen politik, konsensus politik.
Jadi nggak bisa sekedar berpendapat ya.
Kita harus punya dialog yang dalam, matang, dan bisa saling mengendapkan.
Oke, tapi sampai di sini kita sudah menilai paling tidak bahwa e-voting tidak layak.
Belum layak di Indonesia sekarang ini ya?
Belum ya, oke.
Saya minta pendapat dari komisioner KPU.
Pak Hashim, Anda sendiri ketika wacana e-voting ini muncul, apa yang ada di benak Anda, Pak Hashim?
Pendapat Anda seperti apa?
Jadi dalam sistem pemilu itu ada.
Empat elemen strategis ya.
Yang pertama adalah daerah pemilihan dan alokasi kursi.
Kemudian yang kedua adalah mekanisme pencalonan.
Kemudian yang ketiga, metode pemberian suara.
Kemudian yang keempat adalah electoral formula atau rumus pemilihan.
Yaitu rumus untuk menentukan siapa yang dapat kursi atau konversi suara menjadi kursi.
Nah, kalau kita melihat empat aspek strategi sistem pemilu itu.
Bagaimana cara memilih itu ada pada metode pemberian suara.
Nah, metode pemilihan suara ini lebih kepada misalkan siapa peserta pemilunya.
Apakah milih partai, apakah milih calon, apakah milih calon dan milih partai ya.
Itu pada ranah ini sebetulnya.
Dan e-voting itu sebenarnya teknikalisasi dari metode pemberian suara.
Jadi kalau dilihat dari ranah sistem pemilu pada poin itu.
Yang berikutnya, KPU menyadari bahwa.
IT dalam pemilu itu adalah sesuatu yang penting.
Dan selama ini KPU sudah mencoba melakukan beberapa pengembangan dan inovasi ya.
Misalkan kalau kita melihat di websitenya KPU itu sudah ada sistem informasi daftar pemilih.
Sistem informasi tahapan pemilu ataupun pilkada ya.
Kemudian ada sistem informasi logistik pemilu.
Itu artinya bahwa KPU selama ini.
Sudah mencoba mengadopsi.
Dan mengembangkan IT dalam pemilu.
Nah, tentang apakah menggunakan e-voting atau tidak e-voting.
Itu KPU juga sudah mempersiapkan kajian-kajian ya.
Ya, kajiannya apa aja, Pak?
KPU sementara ini menyatakan bahwa yang relevan untuk di Indonesia ini adalah e-rekap ya.
Atau electronic recapitulation.
Jadi ya Mas.
Jadi e-voting ini belum perlu ataukah tidak diperlukan atau bagaimana, Pak?
Kesimpulan dari kajian KPU sejauh ini.
Belum perlu karena misalnya infrastrukturnya belum siap.
Infrastruktur di situ bisa berarti soal data kependudukan yang masih belum terintegrasi dengan baik.
Ataukah memang tidak perlu Indonesia masuk kepada metode pemberian suara seperti e-voting ini?
Dalam pandangan kami e-voting tidak perlu, Mas.
Karena justru model coblosan itu adalah kekhasan pemilu Indonesia.
Yang kemudian di banyak tempat malah dianggap sebagai sebuah keunikan dalam pemilu.
Itu yang menjadi catatan penting.
Yang kedua, saya kira yang disampaikan Mbak Ninis tadi benar.
Bahwa untuk mempersiapkan e-voting itu justru yang harus dipersiapkan secara benar-benar adalah.
Nah, sebagaimana pengalaman di Jerman misalkan, mengapa kemudian e-voting dibatalkan oleh MK?
Dan demikian juga saya kira kita tahu misalkan proses-proses pemungutan suara yang konvensional di Indonesia.
Menggunakan ballot paper, surat suara, itu pun juga sering masih menimbulkan apa itu namanya.
Padahal kalau misalkan ada problematika di situ masih bisa dirujuk, ada surat suaranya.
Nah, kalau kemudian masuk ke dalam sebuah sistem elektronik, IT begitu.
Itu kan kemudian lagi-lagi persoalan kepercayaan publik ya, atau kepercayaan politik.
Orang bisa bertanya, misalkan, lalu itu suara masuk ke partai apa?
Atau bagaimana pembuktiannya bahwa begitu orang nyentuh layar sentuh misalkan.
Kemudian suaranya otomatis.
Menjadi suaranya partai apa begitu ya.
Ini hal-hal seperti ini yang kemudian secara psikologi politik yang diperlukan paling utama di antaranya adalah political trust, Mas.
Mbak Ninis, ini kan e-voting dimunculkan DPR, kemudian DPR sampai sangat serius mengkajinya untuk melihat langsung dia ke negara-negara yang pernah mempraktekkan itu.
Misalnya di Meksiko dan juga Jerman.
Tapi sebenarnya soal RUU pemilu ini di luar e-voting tadi sudah beres belum sih sebenarnya?
Catatan Perludem seperti apa?
Kalau kita lihat dari isu-isu krusial yang disampaikan oleh Pansus RUU Pemilu itu kan ada 18 isu krusial.
E-voting hanya salah satunya.
Artinya kan masih ada 15 isu lain yang belum.
Voting itu masuk krusial, disebut krusial, Bu?
Yang masuk dalam list yang isu-isu apa klaster istilahnya panjang kan klaster-klaster isu ada.
E-voting itu hanya salah satunya saja.
Sementara 15 yang lainnya kan belum.
Ya masih berdebat lah, misalnya seperti sistem pemilu apa yang mau dipakai, bagaimana.
Ambang batasnya, lalu apakah nanti setiap partai politik bisa mencalonkan calon presiden atau tidak.
Atau banyak sekarang dibilang presidensial threshold, daerah pemilihan dan pencalonan perempuan, keterwakilan perempuan.
Jadi masih banyak lain yang masih dalam perdebatan.
Sementara tadi disampaikan bahwa DPR sendiri menargetkan 28 April selesai.
Apakah dalam sisa waktu yang mungkin tinggal satu bulan lebih ini mampu menjawab yang 15 itu tadi?
Nah, sementara ini tadi.
Masih jauh nggak catatannya di luar revoting?
Iya, oh tentu masih jauh.
Masih jauh ya?
masih jauh sekali
Ada berapa daftar inventaris masalah?
Ya tadi ada daftar inventaris masalahnya sekitar.
Nah, enggak Bu, dimnya kan ada ribuan. 887. 2887.
ya sudah dibahas berapa bu
Sekitar 70 kalau saya nggak salah.
oh seratus lebih
Oh, 100 lebih.
Jauh sekali Bu itu Bu.
Bagaimana bisa mengejar ini gitu.
Apakah DPR dan pemerintah sendiri realistis akan selesai di bulan April?
Ataukah molor setidaknya sampai setelah Lebaran gitu.
Karena kalau sudah masuk bulan puasa Ramadan kan.
Ya, pasti tidak terlalu efektif.
Tidak terlalu efektif.
Apakah sudah punya target gitu?
Misalnya kalau misalnya skenario di bulan April tidak selesai.
Sampai kapan mundurnya?
Sementara di draft undang-undang sendiri disampaikan.
Tahapan pemilu 2019 itu 22 bulan sebelum hari H.
dua puluh dua bulan itu jatuhnya di bulan
Juli 2017.
Juli 2017 tahapan sudah mulai.
Harus dimulai.
Di draft itu bunyinya 22 bulan sebelum hari H.
Tahapan sudah dimulai.
Nah, sementara sekarang posisinya April targetnya selesai.
Tapi kan masih banyak yang belum dibahas.
Nah ini kalaupun mau molor, molornya mau sampai kapan?
Apakah akan mengganggu yang 22 bulan ini?
Ataukah nanti tahap
Potensi mengganggunya.
Potensi mengganggunya di situ.
Dan apakah nanti kalau memang mundur.
Apakah tahapan pemilunya juga akan dipotong?
Tidak 22 bulan.
Apakah menjadi 20 bulan.
Ini dia Bu yang banyak dipertanyakan Bu kemudian Bu. Yang lain.
Yang penting malah belum selesai.
Kok malah ngurusin yang e-voting yang kondisinya sudah jelas tidak mungkin diterapkan di Indonesia.
Kita tahan dulu ya.
Kita akan kembali setelah jeda berikut ini.
Kita akan dengarkan bersama bagaimana penjelasan dari Ibu Diah Pitaloka setelah jeda berikut.

Begitu banyak.
Salah. Daftar.
Inventaris masalah.
Untuk RUU Pemilu.
Sendiri 2.800 lebih tadi.
Ya, baru dibahas 100.
Lebih kan masih jauh, Bu. Kurang berapa persen tuh, kurang lebih masih hanya berapa persen begitu ya.
Target 28 April, artinya kalau kita hitung sekitar 6 pekan, satu bulan lebih lah dikit.
Bagaimana Bu ini bisa menjamin selesai?
Sementara DPR kemudian disibukkan sama soal e-voting.
Di mana soal e-voting ini kalau lihat data-data dasarnya.
Kajian-kajian yang sudah ada dari teman-teman Perludem.
Bahkan KPU sudah pernah memberikan menyampaikan kajiannya juga.
Tidak tepat diterapkan di Indonesia begitu.
Saya sih terus terang suka ya.
Maksudnya explore dalam rapat-rapat di pansus pemilu ya.
Karena satu pasal itu pembahasannya dalam.
Dan itu kemudian membuka wawasan juga tentang kenegaraan, tentang demokrasi.
Jadi ini artinya satu undang-undang yang memang penting dibahas secara mendalam.
Saya juga mengusulkan setelah pemilu mungkin dibahas lagi aja.
Tentang reformasi sistem politik kita.
Karena kan undang-undang pemilu ini kan cuma satu bagian dari agenda besar reformasi politik Indonesia, ya kan.
Kita masih punya banyak PR sebetulnya.
Dan cara kerja pansus kita pertama membuka ruang untuk masukan publik.
Itu memang waktunya cukup panjang.
Berapa lama yang sampai sekarang udah kira-kira hanya untuk
Hampir kita juga rapat pansus nih pembahasan dim sebetulnya baru satu dua pertemuan.
Sebenarnya lebih banyak eksplorasi.
Nah, itu dia.
Terhadap pandangan publik. Ini kan masalah.
Termasuk Perludem diundang juga ini?
Diundang berapa kali.
Kok belum selesai selesai juga, masih jauh.

Kita sekarang baru masuk sampai tahapan pembahasan tentang penyelenggara pemilu, kalau nggak salah KPU ya.
Nah, tapi itu tadi kedua kita membangun klaster.
Yang 16 poin, tapi juga ada 5 isu mendasar tadi ada 5 poin.
Nah, di tengah itu, ini kan pasal ini bukan diputuskan satu persatu.
Tapi kan terintegrasi pasal ini.
Jadi misalnya sistem misalnya dengan desain pemilihan dengan tadi apa?
Metode pemberian suara.
Metode ya penghitungan suara itu kan terintegrasi.
Ya kan, dan saya nggak bisa pungkiri.
Ini pasti juga menyangkut banyak hal yang secara ada untuk partai-partai juga banyak.
Menyangkut hitungan politik bagi pemilu di depan.
Artinya ini kan juga kadang menyangkut strategi ya kan, selain juga kita.
Berupaya ada titik temu untuk melakukan rekonstruksi atas sistem pemilu yang lebih baik untuk Indonesia.
Nah, sebetulnya ketika sudah ada titik temu itu otomatis bisa langsung diputuskan.
Jadi ini nggak satu poin diputuskan, satu poin diputuskan, nggak begitu, ada kesepahaman.
Oke, kita ketemu di titik ini, sistem pemilunya ini, itu otomatis poin-poin di bawahnya akan mengikuti.
Jadi masalahnya nggak sebanyak itu PR-nya maksudnya.
Cara kerjanya bukan point to point, tapi begitu ada bonggol-bonggol ini sudah ada kesepahaman antar.
Selesai kelompok ini, selesai kelompok sekian gitu ya.
Antar partai politik atau peserta pemilu dan juga partai partai baru itu kita kemudian juga membuka ruang dialog juga.
Sudah ada titik temu.
Saya pikir pasal-pasal lainnya.
ya ada frasi
Dengan mudah mengikuti gitu loh.
Jadi ada pasal-pasal yang menyangkut kebijakan politik, keputusan politik.
Ada pasal-pasal yang menyangkut teknis penyelenggaraan.
Nah, kalau bicara 22 bulan sebelum pemilu itu kan bicara referensinya hari ini undang-undang yang berlaku.
Nah, tapi yang perlu dipertimbangkan pada pemilihan umum sekarang itu akan ada pemilihan umum serentak presiden dan DPR.
DPRD ya.
Legislatif.
Dan ini juga kita harus matang sekali. Itu pertama yang membuat kita lebih hati-hati.
Dan kedua.
Jadi lamanya ini karena berhati-hati supaya detail begitu.
Main-main karena ini kita bicara transisi kekuasaan di republik sebesar Indonesia gitu loh.
Nggak perlu tergesa-gesa juga, matang aja. Ada titik di mana kita ingin keputusan ini matang.
Jadi nggak kehilangan skala prioritas ya?
Enggak. Terus yang kedua, itu pertama referensi di Undang-Undang Pemilu lama 22 bulan.
Karena kalkulasinya harus di April 2000.
Tapi kita punya catatan juga hari ini, ada rentang undang-undang pilkada.
Yang membuat pilkada serentak di Juni 2018 akan ada matrik bertabrakan waktunya dengan proses penyelenggaraan pemilu 2019.
Ya kan, karena kita juga ingin mengacu adanya pemilihan serentak baik pilpres dan pileg, tapi juga nanti pilkada.

Dua bulan itu kan mengacu pada undang-undang lama. Kalau sekarang kan belum ditetapkan lagi gitu loh.
Jadi sederhananya 6 pekan itu bisa terpenuhi nggak? Atau kira-kira akan
Saya sih bisa.
Itu pansus tuh kalau rapat sampai malam-malam, Mas, sampai kadang begadang juga.
Termasuk hari ini, nanti ini.
Ya kadang asik gitu ya, satu pasal bisa kadang.
1-2 jam gitu kan.
Kadang 5 menit oke oke gitu kan, tapi sebetulnya udah ada gambaran masing-masing.
Bagaimana dari Mbak Nini melihat ini? Kira-kira dari penjelasan tadi menjadi tidak terlalu khawatir nggak?
Atau masih mepet waktunya?
Iya, kalau kita berkaca di pembahasan undang-undang pemilu yang pemilu untuk 2014 ya di tahun 2000.
Itu kan ada 4 isu krusial, ada sistem pemilu, ambang batas, metode konversi suara, dan besaran daerah pemilihan.
Isu ini tidak mencapai kesepakatan di tingkat pansus dan panja sehingga harus dibawa ke tingkat paripurna.
Bahkan duanya harus di voting di paripurna.
Artinya kan empat isu ini yang betul-betul terus berdebat karena kan perdebatannya berarti ulang lagi seperti 5 tahun yang lalu.
Ini lagi yang diperdebatkan. Apakah sistemnya mau terbuka atau tertutup?
Ambang batasnya mau dinaikkan atau mau diturunkan.
Selalu itu saja yang menjadi masalah krusial ya.
Isu elitis ini jangan-jangan.
Isu elitis dan kalau berkaca di pemilu yang kemarin kan di votingnya tuh di paripurna, bukan di pansus, bukan di panja, bukan di komisi 2.
Nah, sementara tadi yang Bu Dia sampaikan bahwa 2019 ini pemilunya serentak. Apakah teknis keserentakan untuk pemilu 2019-nya sudah dibahas?
Misalnya, karena kan ini serentak pertama lebih kompleks misalnya bagaimana metode kampanyenya, apakah kampanye partai dengan nanti kampanye calon presiden bisa bareng atau terpisah.
Atau misalnya nanti rekapnya.
Banyak tuh PR-nya.
Misalnya rekapnya calon presiden bisa karena dia presiden.
Karena tidak banyak seperti pileg kan ada partai, ada calon. Apakah kalau presiden bisa langsung dibawa ke kabupaten kota?
Misalnya hal-hal teknis yang itu kan penting untuk dibahas, teknis penyelenggaraan.
Tapi Perludem kan mengikuti ini kan?
Sudah dibahas belum yang teknis teknis tadi?
Kalau kami melihat dari ini memang belum dibahas karena tadi Ibu Dia sampaikan kan memang baru sampai tahapan penyelenggara pemilunya KPU dan Bawaslu. Sementara ini kan.
Dan misalnya masih ada lagi pasal-pasal yang sebelumnya sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Khusus untuk penyelenggara pemilu kan Mahkamah Konstitusi sudah memutuskan bahwa kalau seseorang ingin mendaftar sebagai calon KPU Bawaslu.
Dia punya background partai politik harus mundur 5 tahun ketika mendaftar.
Tapi ini masuk lagi di draft ini.
Jadi klausul 5 tahunnya ada lagi gitu. Padahal sudah diputuskan oleh MK. Nah,
Menurut kami sebaiknya memang DPR dan pemerintah lebih fokus ke teknis nanti 2019 penyelenggarannya seperti apa.
Teknis keserentakannya itu ya.
Teknis keserentakannya karena pasti lebih kompleks.
PR-nya KPU yang nanti itu akan lebih berat.
Karena serentak kan.
Surat suaranya lebih banyak, bagaimana nanti logistiknya, potensi suara-suara tertukar dan sebagainya.
Dan putusan putusan MK terkait sistem pemilu yang sudah pernah diputuskan terlebih dahulu supaya tidak ulang lagi gitu.
Sudah pernah diputuskan muncul lagi nanti dibawa lagi ke MK, itu kan juga akan.
Oke, ini permasalahan nanti dijawab Bu Dia, tapi saya ke Pak Hasim terlebih dahulu.
Pak Hasim, catatan KPU sendiri dari sekarang ini begitu ya.
Dengan mempelajari atau berkaca ke pemilu 2014 dan pembahasannya sebelumnya di tahun 2012 begitu.
Dengan yang akan dihalami di 2019 nanti, usul KPU, catatan penting KPU terhadap DPR, Pansus, RUU Pemilu ini apa, Pak?
Mumpung sekarang ini sedang dibahas Pak, sehingga DPR juga bisa mendengar KPU.
Pada dasarnya KPU ini kan pelaksana undang-undang, Mas.
Peraturan KPU itu dibuat berdasarkan norma-norma yang ada di dalam undang-undang.
Oleh karena itu ada dua hal besar yang sebetulnya sejak awal kami sampaikan kepada DPR pembentuk undang-undang.
Dan saya secara pribadi maupun kemudian KPU secara kelembagaan sudah memasukkan beberapa usulan-usulan.
Di antaranya dua hal yang paling penting itu adalah yang pertama berkaitan dengan sistem pemilu apa yang mau dianut.
Sistem pemilu ini saya katakan tadi ya, ada empat aspek penting tadi itu.
Sistem pemilu apa yang akan dianut itu akan berkaitan dengan daerah pemilihan dan alokasi kursi.
Kemudian mekanisme pencalonan, metode pemberian suara dan formula pemilihan atau rumus menentukan konversi suara menjadi kursi atau terpilih.
Itu nanti kalau sudah diputus, maka kemudian aspek teknikalitasnya, tahapan penyelenggaraan elektoral proses atau proses pemilu itu akan mengikuti.
Nah, yang kedua adalah berkaitan dengan keserentakan.
Apa yang dimaksud dengan keserentakan yang akan dirumuskan oleh pembentuk undang-undang di dalam undang-undang pemilu?
Mengapa ini penting?
Karena bagi KPU nanti efek yang apa namanya sebagai implikasinya, implementasi akan dilaksanakan oleh KPU.
Sebagai contoh misalkan, sesuatu yang tidak bisa dihindarkan, dan ini hampir sama dengan di pemilu 5 tahun yang lalu.
Di 2017 ini.
Sudah akan ada kegiatan yaitu tahapan-tahapan awal untuk Pilkada 2018.
Demikian juga sudah ada kegiatan untuk tahapan-tahapan awal pemilu 2019 dan itu tidak bisa dihindarkan.
Sebagai contoh misalkan, ketika selisih 1-2 bulan untuk pemutakhiran daftar pemilih, yang jadi pertanyaan misalkan, ketika masih ada proses pemutakhiran daftar pemilih untuk Pilkada 2018.
lalu untuk pilkada dua ribu delapan belas
Pemilu 2019 itu basis data apa yang akan digunakan.
Kalau kategorinya adalah data pemilu terakhir, ini maksudnya adalah data pilkada 2018 nanti atau yang mana?
Nah, hal seperti ini kan dalam pandangan kami kemudian harus dirumuskan di bagian-bagian awal.
Karena kami meyakini bahwa berdasarkan pengalaman 5 tahun yang lalu ya, perdebatan antar fraksi, antar partai di DPR untuk menentukan sistem pemilu yang mana ini biasanya relatif panjang. Iya. Oleh karena itu
Hal itu menurut kami di bagian awal yang harus dibicarakan supaya sudah ada titik temu di bagian awal dan kemudian segera bergerak membahas masalah teknikalitas proses pemilu.
Demikian juga yang penting kami katakan tadi persoalan apa namanya, apa yang dimaksud dengan keserentakan pemilu.
Sebagai contoh ya, kalau misalkan pilihannya sistem proporsional daftar tertutup.
Itu artinya konsekuensinya kan memilihnya itu adalah memilih partai politik saja sebagai peserta pemilu.
Demikian konsekuensinya, maka surat suara, desain surat suara ya hanya yang muncul adalah tanda gambar partai politik saja tanpa ada nama calon.
Kalau sistemnya proporsional terbuka, maka di situ ada tanda gambar partai dan juga nama-nama calon. Ya.
Ini kan konsekuensi konsekuensi teknis yang prinsipnya harus diputuskan terlebih dahulu.
Sehingga kemudian bagi KPU untuk mempersiapkannya itu relatif.
Matang pada tingkat prakteknya begitu, Mas.
Oke, baik. Nanti akan semuanya dijawab Ibu Dia.
Teknis keserentakan yang dimaksud keserentakan apa, sistem pemilu apa yang dianut harus dibahas di bagian-bagian awal begitu.
Tidak berlarut-larut sampai dibawa ke soal paripurna begitu ya.
Nanti kita akan segera ulas lebih lanjut setelah jeda berikut.
Baik, sebelum kita lanjutkan dan mendengarkan jawaban dari Ibu Diah Pitaloka.
Saya akan ajak Anda dulu untuk melihat apa saja yang menjadi isu krusial.
Atau dalam pembahasan rancangan undang-undang penyelenggaraan pemilu ini setidaknya ada 18 topik yang belum rampung dibahas.
Namun 5 di antaranya menjadi topik yang paling krusial karena dianggap adanya tarik-menarik kepentingan antar fraksi dalam pembahasannya di legislatif.
Kita lihat pada topik sistem pemilu legislatif, mayoritas fraksi ini tentang sistem pemilunya ya.
Disebutkan mayoritas fraksi menginginkan proporsional terbuka.
Karena sempat muncul dua opsi tentang proporsional terbuka dan proporsional tertutup.
Lalu kita lihat isu lainnya yang juga sedang dibahas tentang ambang batas parlemen atau yang lebih kita kenal dengan parliamentary threshold begitu.
Selanjutnya, syarat pencalonan presiden dan wapres ini yang mungkin disebut presidensial threshold ya.
Karena isunya adalah serentak, maka tidak menggunakan pemilu legislatif yang 2019 itu.
Karena memang serentak dilakukannya sehingga hasilnya belum bisa diketahui karena akan baru diketahui setelah dilakukan pemilu legislatif.
Itu yang berbarengan juga dengan pemilihan presiden.
Lalu seluruh partai peserta pemilu boleh mengusung capres cawapres setiap partainya.
Artinya tidak melihat berapa persen partai tersebut memperoleh suara di pemilu legislatif sebelumnya.
Kemudian disesuaikan, ada usulan tentang disesuaikan dengan ambang batas parlemen yang diputuskan. Ini.
Yang diputuskan ini artinya yang sedang dibahas atau yang akan dibahas di dalam pansus RUU Pemilu itu sendiri.
Tapi ini adalah opsi-opsi yang muncul.
Oke, kita lihat isu selanjutnya.
Tentang jumlah kursi DPR setiap daerah pemilihan.
Ada yang mengusulkan 3 sampai 8 kursi, ada juga yang mengusulkan
Sampai 10.
Kursi. Selanjutnya.
Kemudian metode konversi suara ke kursi legislatif.
Ada metode Saint Lauk murni.
Kemudian kuota hair ya.
Nah, kalau kita lihat semuanya ini Bu Dia.
Saya ingin penjelasan Bu Dia ini.
Seperti ini isunya sepertinya elitis semua, Bu.
Ada yang mengatakan seperti itu.
Bahwa ini yang dibahas yang menjadi isu krusial tarik menariknya ini justru hanya kepentingan kepentingan fraksi.
Tidak membahas tentang seperti ditanyakan tadi oleh Mbak Nini.

Dari Pak Hasim dari KPU.
Tentang teknis keserentakannya seperti apa.
Apa yang dimaksud keserentakan.
Basis data apa yang digunakan ketika nanti apa namanya ada irisan ketika apa namanya pemilu pilkada serentak 2018.
Kemudian proses tahapan ke pemilu 2019.
Data mana yang akan digunakan?
Artinya teknis teknis yang seperti itu.
Belum lagi bicara soal bagaimana meminimalisir money politik.
Misalnya kayak begitu Bu.
Kok lebih berpikir tentang hanya soal kepartaian saja, Bu?
Pertama ini pembahasan undang-undang pemilu.
Yang pesertanya partai politik.
Selebihnya banyak isu demokrasi dalam undang-undang ini.
Kita banyak juga referensi dari undang-undang pilkada.
Jadi kayak tentang money politik.
Itu sudah dibahas juga.
Tapi poin terbesarnya yang menurut saya.
Kita tidak mengecilkan satu sama lain.
Tapi inilah karakter demokrasi kita.
Tentang eksplorasi persoalan.
Selama sepanjang ini sih itu sudah dibahas.
Dengan melibatkan banyak juga teman-teman ya.
Itu kita taruh di awal pembahasan pemilu.
Jadi pembahasan itu sudah.
Sebetulnya sudah dibahas.
Tinggal diambil keputusan-keputusan.
Sudah sebenarnya, Bu.
Pembahasan kan sudah.
Sudah diskusi berkali-kali.
Tentang sistem itu sebenarnya sudah.
Lalu kendalanya apa kira-kira?
Yang sampai sekarang.
Ya, sekarang sampai tinggal.
Tahapan ke pengambilan keputusan.
Nah, pengambilan keputusan.
Karena peserta pemilu ini memang partai-partai politik.
Ada partai yang sudah di parlemen.
Ada partai yang belum di parlemen.
Sehingga kita perlu memahami satu sama lain.
Karena bagaimana hari ini partai politik di Indonesia itu kan mewakili banyak masyarakat ya.
Misalnya kayak Golkar itu punya segmen.
PDI Perjuangan punya segmen.
PKB punya segmen.
Itu kan representasi.
Representasi dari.
Indonesia gitu loh.
Dan otomatis pertimbangan pertimbangannya juga menyangkut sosiokultural.
tidak hanya politik
Maksudnya ketika berbicara tentang.
Gimana nih pakai misalnya untuk.
Dapat berapa persen memang batas dan lain sebagainya.
Itu bukan sewenang wenang hanya untuk partai saja gitu.
Kita tidak berpolitik sendirian kan di republik ini.
Artinya kita memberi ruang untuk banyak opini.
Mengendapkan itu.
Sebelum diambil keputusan.
Dan menurut saya tahapan sekarang ini kan eksplornya sudah panjang dilakukan.
Diskusinya sudah panjang.
Tinggal diambil keputusan-keputusannya.
Namanya juga RUU Pemilu ya.
Katanya partai politik ya kan.
Kenapa nggak boleh bahas?
Cuman itu yang selalu menjadi catatan bagaimana, Mbak?
Benar terlalu condong ke sana saja tidak kelihatannya?
Karena kan yang namanya pemilu itu kan.
Undang pemilu itu kan perangkat apa ya?
Hidup matinya partai politik gitu.
Pilihan-pilihan itu kan mempengaruhi hasil pemilu.
Besaran daerah pemilihannya mau 38 atau 310.
Kalau 38 kan lebih menguntungkan partai yang mana.
Kalau 3-10 lebih menguntungkan partai yang mana.
Kalau ambang batasnya tinggi.
Akan menguntungkan partai yang mana.
Nah, ini yang terus apa ya?
Masalah klasik dalam setiap pembahasan.
Itu kan akhirnya negosiasi, negosiasi, negosiasi gitu.
Partai juga punya call tingginya maunya seperti apa.
Tapi kan ada misalnya partai-partai yang punya kursi besar gitu ya.
Pengennya callnya tinggi.
Tapi ini kan akhirnya kan.
Ini ketemu titik tengahnya gimana? Nah, masalahnya.
Bagaimana mau ketemu titik tengahnya ini?
Karena kan masing-masing partai firm gitu.
Itu hampir selalu berulang di setiap pemilu.
itu hampir selalu berulang
Karena misalnya tadi.
Metode konversi suaranya.
Mau pakai yang tadi.
Saint lagu itu.
Kecenderungannya lebih menguntungkan partai yang menengah.
Partai-partai sedang lah.
Menengah, sedang gitu ya.
Sementara kalau yang diusulkan di draft.
Yang Sentalagu modifikasi.
Lebih menguntungkan partai-partai yang besar gitu.
Ada kemungkinan partai-partai yang kecil ini.
Nanti tidak dapat kursi di DPR gitu.
Jadi kan ini.
Ya sebenarnya fraksi-fraksi itu sudah punya hitung-hitungan gitu loh.
Nanti kira-kira proyeksinya.
Kita akan kehilangan.
Itu memang harus selalu berulang di setiap pembahasan pemilu tidak?
Atau bisa dirumuskan?
Di beberapa undang-undang pemilu.
Kalau mau dilihat kan itu ada tujuannya.
Tujuannya itu inginnya apa dalam undang-undang pemilu ini?
Misalnya di undang-undang pemilu sebelumnya misalnya.
Salah satu tujuannya misalnya memperkuat sistem presidensil.
Maka perangkat teknisnya juga harus mendorong.
Tujuannya itu memperkuat sistem presidensil.
Memperkuat sistem presidensil itu seperti apa?
Misalnya presiden mendapat dukungan dari DPR gitu kan.
Artinya kan akhirnya sistem pemilunya juga harus mengarah ke sana.
Atau tujuannya ingin membuat derajat keterwakilan yang lebih tinggi.
Artinya kan kita harus menjaga.
Proporsionalitas itu.
Karena kita kan memilih sistem proporsional.
Maka hasilnya harus proporsional.
Tidak boleh ada partai yang tidak.
Itu kan tidak proporsional.
Nah, tujuan-tujuan itu kan sebenarnya.
Nah, itu tadi ketika membahas undang-undang ini tujuannya apa? Mau
Maunya mengarah ke mana?
Sehingga nanti akan lebih mudah mengatur.
yang dilihat terlalu diam kira kira mengarah ke mana
Atau sebenarnya mengarah kepentingan partai masing-masing saja?
Ya kalau dilihat di draft kan tadi tujuannya apa?
Memperkuat sistem presidensil.
Di mana presiden mendapat dukungan penuh dari DPR.
Atau misalnya menyederhanakan sistem kepartaian.
Kalau ingin memang menyederhanakan sistem kepartaian.
Ya bisa saja misalnya langsung di-cut dengan ambang batas yang tinggi. Tapi
Tapi kan kemudian hasilnya menjadi tidak proporsional.
Karena akan banyak suara yang terbuang.
Karena belum tentu memilih partai yang.
Banyak memilih partai-partai yang mungkin yang lebih kecil.
Thresholdnya begitu ya.
Jadi memang pembahasan ini tidak bisa langsung.
Oh, kami maunya sistem ini gitu.
Kami ingin memilih ini.
Tapi memang harus dilihat tujuannya tadi mau apa dengan undang-undang.
Karena kan undang-undang pemilu ini tidak hanya untuk harapan semua orang.
tidak hanya untuk pemilu dua ribu sembilan belas
Harapannya dia berlaku terus.
Berlaku lama, lestari.
Ya nggak setiap mobil.
Faktanya setiap pemilu. Nggak setiap pemilu undang-undangnya ganti.
Karena tadi itu.
Maksudnya setiap pemilu selalu aja dan selalu ada dialog begini begitu ya.
Saya akan ke Pak Hasim.
Untuk pengurusan KPU yang komisioner yang sekarang ini akan berakhir kapan sebenarnya, Pak Asi?
Jadi bermula atau diawalinya sebuah jabatan dan juga berakhirnya sebuah jabatan itu ditandai dengan pengucapan sumpah janji ya.
Seingat saya, periode KPU yang ini adalah sumpah janjinya 12 April.
Jadi kalau dihitung 5 tahun periodisasinya.
Maka akan berakhir 12 April 2000.
Kurang beberapa waktu lagi, Pak.
Seberapa signifikan kira-kira misalnya.
Kepengurusan KPU ini jika terlambat untuk dilakukan proses seleksinya begitu, Pak?
Akan mempengaruhi kinerja kinerja KPU selanjutnya ataukah masih bisa semacam PLT begitu misalnya untuk
Kalau karena seleksinya lambat, molor misalnya, kemudian.
Sehingga bisa dilakukan.
Diteruskan dulu begitu oleh pengurus KPU yang sebelumnya.
Kalau sekarang ini kan masih berlaku Undang-Undang Nomor 15 2011 ya, Mas.
Tentang penyelenggara pemilu.
Dan saya kira sebagai sebuah aturan yang masih berlaku.
Ini menjadi rujukan tentang kapan bermula dan berakhirnya masa jabatan anggota KPU.
Mumpung bicara ini, topik ini.
Saya kira penting juga.
Nanti jadi satu materi untuk diperbincangkan.
Berdasarkan pengalaman, berdasarkan 5 tahun yang lalu.
Di tengah-tengah pelaksanaan atau di tengah-tengah tahapan penyelenggaraan pemilu legislatif.
Itu juga ada proses penggantian anggota KPU di provinsi maupun kabupaten kota.
Terutama yang sedang tidak menyelenggarakan pilkada.
Nah, ini dalam pandangan kami tentu saja.
Itu adalah sebuah situasi yang tidak ideal ya.
Karena di tengah-tengah proses penyelenggaraan pemilu.
Masa jabatan anggota KPU provinsi, kabupaten, kota habis.
Dan kemudian harus diisi kembali.
Nah, ini yang kemudian menjadi relevan.
Kita bicara tentang penataan apa itu tahapan jadwal waktu pemilu.
Dan juga bicara tentang keserentakan pemilu.
Sehingga kemudian penataan-penataan jadwal waktu ini menjadi relatif ideal dalam penyelenggaraan pemilu ke depan.
silahkan langsung dijawab
Juga keserentakan itu.
Boleh dilanjutkan Pak, silakan Pak.
Keserentakan itu juga penting untuk dipikirkan begini.
Apakah ini serentak pemilu nasional?
Dalam arti untuk memilih presiden, DPR, DPD, lembaga-lembaga yang di tingkat nasional.
Atau serentak itu dalam arti keseluruhan.
Termasuk pemilu untuk di daerah.
Dalam pandangan kami tentu saja bagi KPU.
Itu untuk apa?
Keserentakan itu akan lebih apa?
Lebih bebannya lebih terbagi.
Kalau misalkan keserentangan dalam dua arti ya.
Pemilu nasional dan pemilu daerah.
Pemilu nasional itu dalam arti memilih presiden, DPR, DPD.
Kemudian pemilu daerah itu untuk memilih kepala daerah.
Apakah itu gubernur, bupati, wali kota, dan DPRD provinsi dan kabupaten kota.
Salah satu argumentasinya selain aspek teknis, Mas.
Itu juga ada aspek tentang politik pemerintahan ya.
Karena yang namanya sistem pemerintah.
Itu kan relasi eksekutif dengan legislatif.
Nah, dalam konteks pemerintahan daerah.
Selama ini kan masa jabatan antara kepala daerah dengan DPRD-nya itu kan tidak sinkron, Mas.
Berbeda dengan presiden dengan DPR itu relatif sinkron.
Nah, dengan begitu maka sistem pemerintahan di daerah juga menjadi.
Agak timpang dalam konteks.
Stabilitas pemerintahannya karena
Pengisian jabatannya berbeda.
Demikian juga nanti aspek teknisnya.
Berkaitan dengan pembiayaan pemilu.
Selama ini untuk pemilu presiden, pemilu legislatif dalam arti DPR, DPRD provinsi, kabupaten kota, dan DPD.
Itu dibiayai APBN.
Tetapi untuk pilkada di biaya APBD.
Nah, kami berharap.
Pengisian semua jabatan ini lewat pemilu.
Ada beberapa argumentasi ya.
Salah satunya misalkan begini.
Kalau kita membaca undang-undang pemerintahan daerah,
Yang disebut dengan pemerintahan daerah adalah
Pemerintah daerah dan DPRD.
Pemerintah daerah dalam ini adalah kepala daerah dan DPRD.
Menjadi pertanyaan logis misalkan.
Mengapa untuk mengisi jabatan anggota DPRD?
Dibiayai oleh APBN.
Tapi untuk memilih kepala daerah dibiayai oleh APBD.
Ini kan sebuah lembaga yang sama dalam sebuah sistem pemerintahan.
Relasinya sama ya.
Tapi dalam pengisian.
Ya, dalam pengisian jabatannya mengapa kemudian
Pembiayaan untuk pengisian jabatannya berbeda.
Tapi akan lebih bagus kalau itu dibuat.
Satu pintu, lah itu APBN ya.
Kemudian dengan begitu ancangan anggaran.
Dan juga kemungkinan tarik-menarik ketika perumusan anggaran.
Pilkada di daerah itu tidak mengalami hambatan politik ya.
Karena ada kecenderungan misalkan.
Kepala daerah yang mau nyalon lagi.
Itu biasanya kalau nyusun anggaran lancar-lancar saja, Mas.
Tapi kalau ada kepala daerah sudah dua periode.
Itu biasanya agak seret ya.
Rumuskan anggaran.
Itu ada pengalaman seperti itu.
Tapi kalau di APBN kan semua.
Itu kan kemudian dari segi penganggaran.
Indeks satuan harga.
Itu KPU bisa merumuskan secara nasional ya.
Kita dengarkan jawaban Budian.
Panjang sekali pertanyaannya.
Tapi yang paling penting saya catat tadi adalah.
Dijawab dulu Bu soal keserentakan ini begitu.
Terima kasih ya.
Sama seleksi KPU ya.
Hal-hal teknis yang harus dijalani oleh KPU.
Atau diselesaikan oleh KPU.
Termasuk perencanaan anggaran dan lain-lain.
Tentunya ini bukan kerja yang sederhana.
Makanya ada juga pembahasan untuk menambah jumlah komisioner KPU.
Nah, itu yang.
Itu muncul juga dalam pembahasan undang-undang pemilu sekarang.
Tapi memang idealnya.
Pembahasan undang-undang pemilu.
Tidak hanya dibahas sebelum pemilu.
Kita juga ingin mencapai satu sistem politik nasional.
Jadi nggak buang-buang energi terus Bu ya?
Tapi itu selalu juga diharapkan hampir setiap pembahasan pemilu menjelang pemilu.
Makanya mengusulkan juga.
Ke pemerintah untuk membuka pembahasan.
Reformasi undang-undang politik ini.
Undang-undang kepartaian.
Itu sudah sejak berapa?
Mungkin ada catatannya Perludem.
Sejak kapan ingin membuat sistem yang.
Ya sebenarnya Komprehensif.
Komprehensif, tidak berganti-ganti lagi.
Istilahnya kan pengkodifikasian.
Jadi undang-undang itu jadi satu.
Pemilu legislatif, pemilu presiden, kepala daerah, penyelenggara pemilu itu jadi satu.
Usulan itu sudah sejak 2004 kalau saya nggak salah.
Sudah jauh sekali.
Itu sudah lama diusulkan.
Sudah berapa kali harapan kita membahas ini kan?
Tapi kan memang apa?
Ya karena misalnya.
Perdebatannya misalnya apakah pilkada masuk rezim pemilu atau enggak.
Akhirnya tidak disatukan gitu kan.
Seperti yang sekarang saja kan akhirnya.
Hanya tiga yang menjadi satu.
Pilpres, pileg, dan penyelenggaraan pemilu.
Tapi pilkadanya nggak masuk gitu.
Padahal kalau memang.
Ingin tadi jangka panjang seperti yang Ibu Dia sampaikan.
Harus ada satu paket.
Undang-undang paket politik gitu ya.
Yang di situ ada partainya, ada ininya.
Sehingga semuanya terintegrasi.
Jadi tidak tersebar-sebar.
Bagaimana, Bu?
Kan presiden katanya sudah memberikan tanggal berapa kalau tidak salah.
Itu sebetulnya pembahasannya di Komisi 2.
Saya tidak mau masuk ke.
Masuk ke situ. Ya.
Ibu tidak masuk membahas itu juga?
Saya tidak membahas itu.
Itu juga tidak dibahas di pansus pemilu.
Tapi kita lebih membahas tentang komposisi KPU karena pemilu serentak.
Jadi intinya itu pemisahan tugas ya.
Jadi nggak ada masalah ya.
Karena kan orang berpikir begini.
Ini belum selesai.
Itu pasti ya, itu pasti.
Jadi pemisahan tugas ya?
Itu tidak ada di pansus pemilu.
Pansus pemilu lebih fokus ke RUU pemilu.
Kalau seleksi atau hasil pansel KPU itu memang dibahasnya di Komisi 2.
Ibu juga bagian dari.
Saya tidak di Komisi 2.
Jadi dibahas di situ.
Saya tidak mau.
Ya takutnya Masuk ke sana.
Masuk sana.
Jadi salah juga karena tidak tahu prosesnya secara detail.
Tapi ya catatan-catatan dari KPU tentang.
Itu memang harus dijawab dengan kesegeraan keputusan keputusan itu.
Dan ya saya pikir ini akan nyambung juga dengan pembicaraan di minggu ini.
Selain juga pembahasan klaster klaster strategis.
Juga yang diuraikan dalam permasalahan dalam dim dim RUU itu.
Yang sekarang juga masuk ke dalam tahapan-tahapan.
saya pikir hal hal ini akan segera kita lakukan
Hal ini akan segera kita bicarakan di minggu ini.
Tapi intinya pansus RUU Pemilu sadar tidak kalau kemudian ini misalnya berbelit-belit.
Dan agak molor.
Misalnya molor begitu.
Justru akan membebani nanti KPU sebagai pelaksana undang-undang itu.
Ini di tahun-tahun sebelumnya kan seperti itu kan permasalahannya.
Sebetulnya juga punya pengalaman waktu membahas undang-undang pilkada.
Undang-undang pilkada juga begini kasusnya gitu loh.
Tapi akhirnya kan mengalami revisi berkali-kali.
Ini revisi kedua kan.
Nah, jadi ya begini konsekuensi dari pembahasan.
Ini karena diburu-buru oleh berbagai pihak ataukah memang mepet last minute yang dilakukan oleh DPR?
Karena pembahasannya kan juga baru.
Jadi tapi kita kan tahu batasan waktu.
Dan kita kalkulasi sampai juga dengan kebutuhan KPU Singkat aja, Bu.
Mangkempel.
Sebagai penutup, artinya 28 April pembahasan ini selesai.
Ya. Selesai.
Kita upayakan untuk keputusan-keputusan pentingnya sudah selesai diambil.
Nanti mungkin 28 April kita undang Bu Dia lagi.
Kalau belum selesai.
Kalau menurut saya.
Bagaimana Bu Dia?
Belum selesai nih.
Tapi sementara terima kasih ya Bu Dia.
Terima kasih juga Mbak Ninis.
Pak Hasim dari KPU, terima kasih telah bergabung bersama kami dalam pembicaraan ini.
Nanti kita tagih lagi ke Budiah dan kawan-kawan ya.
Pada tanggal 28 April nanti.